Kucing memang hewan yang menggemaskan.
Tak heran hewan yang satu ini menjadi dipilih sebagai binatang peliharaan.
Nah, di Surabaya, sebuah kontes kucing lucu digelar dengan berbagai lomba.
Mulai dari lomba fashion, lari, hingga lomba makan.
Bahkan ada beberapa kucing yang didandani dengan aneka kostum yang lucu dan menarik.
Nah, bagaimana serunya kontes kucing ini? Berikut liputannya. Sejak zaman dahulu, kucing menjadi primadona sebagai binatang peliharaan karena lucu dan menggemaskan.
Kucing banyak disukai kaum hawa. Di Surabaya, ratusan kucing berbagai jenis seperti Maine Coon, kucing British berbulu pendek, Sphynx mengikuti kontes.
Di kontes ini, puluhan kucing dari Surabaya maupun luar kota Surabaya mengikuti berbagai lomba yang digelar, di antaranya lomba fashion, lomba lari, dan lomba makan.
Sebelum kucing mempertunjukkan kelucuannya di atas panggung,
Kucing peserta kontes harus melakukan tahap penilaian kesehatan oleh tim juri.
Mulai dari kelincahan, kesehatan, hingga interaksi kucing.
Kucing makin lucu dan mengemaskan saat para pemiliknya memakaikan kostum dengan aneka tema.
Salah satunya adalah tema Putri Raja di mana kucing didandani dengan menggunakan.
Gaun ungu dari bahan bekas, manik-manik, dan rambut palsu sebagai hiasan kepala.
Mirip putri raja yang anggun dan mempesona.
Selain itu, ada juga yang didandani bak seorang pangeran dengan kostum jubah yang megah.
Kalau untuk kostum, aku udah ada sih. Jadi dari baju bekas.
Kalau untuk permainan.
Biasa sih, ini juga pertama kalinya ikut kontes.
Untuk penilaian, juri tidak hanya menilai sekedar cantik,
Namun juga dinilai dari segi kesehatan dan kepandaian kucing berinteraksi.
Sementara untuk lomba lari, kucing harus sampai di garis finish yang telah ditentukan.
Untuk pelayan, kalau makan nggak ada spesial ya makan sama lari.
Jadi kalau makan ya cepat-cepatan habis saja, jadi ada waktunya 2 menit.
Sedangkan untuk fashion.
Ini baru ada kriterianya, jadi dari segi keunikan dari baju, terus karakter kucing, kelincahan kucing, interaksi kucing. Jadi.
Selain menerima trofi, pemenang juga berhak mendapatkan hadiah uang tunai sebesar Rp500.000 bagi juara satu.
Ribu rupiah bagi juara 2 dan juara 3 Rp200.000.
Francisca Wijaya, Surabaya.